Karena ini buat kepentingan nasional. Betul. Buat kita semua, buat siapa aja, bahkan mungkin pendatang yang masuk ke sini ya.
Banyak kan kita turis tukam ya kan. Jadi dia pasti akan lihat himbauan seperti ini sebagai iklan layanan masyarakat.
Jadi Mbah tuh sebetulnya banyak bikin lagu-lagu yang bisa dikenakan kepada event atau kegiatan pemerintah.
Seperti ada lagu sampah. Itu semua pernah dipakai untuk iklan layanan masyarakat.
Ini apa pun yang berkaitan dengan kepentingan nasional, kita selalu harus support.
Support dalam arti.
Segala hal ya. Iya.
Jadi kalau itu sebuah kehormatan juga bahwa lagu Mbah untuk yang kesekian tuh masih tetap bisa digunakan untuk kepentingan nasional.
Which is it's an honor for us karena saya yakin lagu ini kalau orang dengar note pertamanya udah masker gitu.
Lagunya jagung kan. Karena dia tahu itu lagu jagung, jadi dia tahu itu kita harus pakai masker.
Jadi memang mungkin tepat.
Ada lagi beberapa lagu sebetulnya.